Harus ke mana ya cari orang itu? Atau jangan-jangan dia ke kampus untuk mencari Amira. Karena dia kan sempat curiga kalau Amira tahu sesuatu.
Sana. Hari ini Amira tidak masuk. Iya, Pak. Kamu tahu rumahnya di mana? Gak tahu, Pak. Coba Bapak tanyakan saja ke bagian administrasi. Terima kasih. Mas Rusli! Ah, Mas Rusli, syukurlah akhirnya Mas.
Temukan. Kita pulang yuk. Saya nggak mau. Bisa gampang ganti pilihan, Mas. Aku akan tetap setia sama Mas Prabu. Apalagi sekarang kita udah punya Zahira. Aku nggak mau menukarnya dengan apa pun juga, Mas.
Apalagi kita berdua sudah memiliki Zahira.
Aku nggak mau menukar itu dengan apa pun.
Pintar bener kamu ya kalau bicara, Aini.
Dasar perempuan gatel.
Sampai pada saatnya kamu tahu.
Bahwa anak yang kamu besarkan selama ini adalah anak musuh bebuyutan kamu.
Anak yang dimaksud orang itu rasanya bukan Maisha.
Akhirnya, kamu akan mampus dengan penuh penderitaan dan penyesalan.
Apa anak yang dimaksud adalah Zahira?
Aku sangat bersyukur kepadamu.
Engkau telah mengulurkan tanganmu untuk membantu ibu dan Om Wisnu.
Jadi mereka bisa keluar dari penjara, ya Allah.
Dan hamba sangat memohon kepadamu.
Tolong lindungilah kami, ya Allah.
Berikanlah kami kekuatan untuk menjalani semua cobaan ini.
hamba mohon ya allah
berikanlah kepadamu kepadamu
Tapi sampai sekarang aku masih belum ngerti.
Kok bisa ya ibu sama Om Wisnu keluar dari penjara?
Harusnya satu-satunya orang yang bisa ngeluarin mereka itu cuma Pak Prabu Wijaya.
Tapi orang kayak dia nggak mungkin bisa ngeluarin ibu sama Om Wisnu gitu aja.
Kecuali kalau memang dia berniat.
Buat ngeluarin kami semua.
Apa pun alasannya, aku harus tetap bilang makasih sama dia.
Aku harus ke rumahnya sekarang.
Nanti kalau udah sampai di rumah Pak Prabu,
Kalau ternyata bukan dia yang mengeluarkan aku, ibu sama Om Wisnu.
Dia pasti kan akan marah-marah kalau lihat aku.
Atau mungkin aku coba tanya aja dulu ke Zahira atau Tante Aini.
Aku benar-benar nggak percaya.
Ternyata selama ini aku sudah dibohongi habis-habisan sama Leni.
Rizky harusnya juga tahu kalau ibunya berbohong.
Dan Rizky ikut mendukungnya.
Padahal aku pikir Rizky betul-betul anak aku.
Walaupun aku nggak ingat apa-apa.
Tapi aku bisa merasakan kalau Rizky orang yang baik.
Tapi kenapa dia ikut tega bersekongkol sama ibunya untuk bohongi aku?
Jadi kalau aku bukan mantan suaminya Leni,
Dan bukan ayahnya Rizky.
Lalu aku siapa?
Namaku siapa?
Dan keluargaku yang sebenarnya juga di mana?
Gimana caranya aku bisa cari tahu?

dan dalam web ini

maka ingin memberikan komp laat
Aku

Harus ke mana ya cari orang itu?
Atau jangan-jangan dia ke kampus untuk mencari Amira.
Karena dia kan sempat curiga kalau Amira tahu sesuatu tentang dirinya.
Aku harus cari dia ke sana.
Hari ini Amira tidak masuk.
Kamu tahu rumahnya di mana?
Nggak tahu, Pak. Coba Bapak tanyakan saja ke bagian administrasi.
Mas Rusli, syukurlah akhirnya Mas Rusli saya temukan.
Kita pulang yuk.
Saya nggak mau.
Kamu masih bilang kalau saya Rusli dan mantan suami kamu?
Yang tahu siapa sebenarnya saya adalah Amira.
Dan saya tidak percaya lagi sama
Mas, Mas makanya jangan pergi dulu.
Mas dengar penjelasan saya.
Mas, saya belum jelasin apa-apa.
Mas langsung pergi.
Seharusnya Mas nggak meninggalkan saya begitu saja dengan orang itu, Mas.
Orang itu berbahaya.
Maaf tadi saya nggak langsung menjelaskan hal ini kepada Mas.
Karena saya takut sama orang itu.
Sebenarnya orang itu sakit jiwa.
Dia itu sebenarnya adalah mantan suami pertama saya.
Kami berpisah karena dia mengalami gangguan kejiwaan, Mas.
Tapi ketika saya menikah dengan Mas dan memiliki Rizky, sepertinya dia nggak bisa terima.
Bahkan dia merasa dan mengakui kalau Rizky itu anaknya.
Dan juga mengakui kalau namanya Rusli, Mas.
Orang itu betul-betul berbahaya, Mas.
Dia bahkan gak segan-segan menyakiti kalau aku menolak permintaannya.
Saya tidak percaya sama kamu.
Saya yakin itu hanya karangan kamu saja.
Lihat buktinya, Mas.
Dia menyakiti aku, Mas.
Tadi waktu dia memaksa untuk menemui Rizky dan aku menolak, dia malah melukai aku, Mas.
Mas harus percaya sama aku nggak bohong.
Mas itu benar-benar mantan suami aku.
Dan Mas benar-benar bernama Rusli.
Tapi Mas jangan memberitahu hal ini pada Rizky ya.
Saya takut nanti malah terjadi apa-apa dengan Rizky.
mas siapa itu
Sebaiknya biarkan dia istirahat dulu.
Tadi kan dia sempat pingsan. Walaupun sekarang udah sadar.
Tapi keadaannya sudah lebih baik kok.
jadi tidak ada yang perlu dikhawatirkan
Rizky, kalau nanti bapak itu sadar,
Sebaiknya kamu jangan tanya macam-macam dulu ya.
Mama takut tiba-tiba dia panik, stres, terus pingsan lagi.
Tapi sebenarnya ada apa sih, Ma?
Kok tadi dia bisa kabur gitu?
Oh, bukan kabur sih.
Tadi tiba-tiba mama pulang ke rumah.
Terus Mama lihat dia udah nggak ada di rumah dan nggak bilang siapa-siapa.
Mama juga nggak tahu kenapa. Mau apa lagi?
Saya ingin mengucapkan terima kasih, Pak.
Karena Bapak sudah membebaskan ibu saya dan juga Om Wisnu.
Kenapa dia bisa sampai tahu?
Saya akan sudah pesan untuk jangan kasih tahu kalau saya yang mencabut tuntutannya.
Mungkin saya masih belum bisa maafin Bapak soal pembunuhan ayah saya.
tapi saya ingin tetap mengucapkan terima kasih
Mungkin Bapak nggak tahu bagaimana berartinya ini semua buat saya, Pak.
Padahal Bapak bisa aja kan tetap menghukum ibu saya dan juga Om Wisnu.
Tapi Bapak malah memilih untuk membebaskan mereka berdua.
Saya nggak tahu harus berbuat apa, Pak.
Yang jelas sekali lagi saya ucapkan terima kasih untuk Bapak.
Terima kasih banyak.
Ya, Pak.

selalu semangat untuk mencari kesehatan yang berhasil
Sampai jumpa.